Keindahan alam Indonesia menjadi modal utama pengembangan sektor pariwisata.
Untuk mendatangkan sumber pendapatan devisa negara.
Sektor ini menjadi komponen strategis dalam upaya meningkatkan
Pertumbuhan ekonomi masyarakat secara langsung dan cepat.
Pulau Maratua yang terletak di Kepulauan Derawan, Kabupaten Berau, Provinsi Kalimantan Timur pun
Turut berperan serta menghipnotis wisatawan domestik dan mancanegara untuk berkunjung.
Saat ini akan menyelam di Maratua.
Salah satu tujuan wisata bahari yang terbaik di Indonesia.
Wisata bahari, pariwisata, sumber devisa negara.
Perkembangan wisata di Pulau Maratua ini tak lepas dari pesona bawah lautnya.
Pesona Taman Terumbu Karang terhampar nyaris tanpa cacat.
Kesadaran masyarakat lokal dalam menjaga ekosistem bawah laut di kepulauan ini.
Membuat habitat dan populasi biota laut masih terjaga dengan baik.
Menurut data, setidaknya ada 870 biota laut menghuni surganya para penyelam di sisi timur Kalimantan ini.
Ikan-ikan kecil berbagai warna sebagai sang penghuni karang menjadi satu dari banyak pemandangan menakjubkan yang dapat dinikmati di sini.
Memiliki luas 2.300 hektar, Pulau Maratua memiliki banyak titik diving bagi para penyelam.
Salah satunya yang biasa disebut turtle traffic.
Sesuai namanya, di spot ini keanekaragaman penyu seolah selalu siap untuk menyambut kehadiran para wisatawan bawah air.
Penyu berukuran kecil dan besar seperti tak canggung lagi berinteraksi dengan para penyelam.
Banyak turtle yang besar-besar yang mereka berlalu lalang.
Ada beberapa yang ngumpet di bawah karang, tapi ada juga yang kita kejar-kejaran sama turtle.
Maratua memang indah. Salah satunya di sini turtle traffic, banyak turtle-nya, indah sekali.
Sektor pariwisata membawa dampak positif bagi masyarakat di Kepulauan Maratua.
Melihat potensi yang baik di sektor ekonomi, Bank Indonesia bersinergi bersama pemerintah daerah Provinsi Kalimantan Timur dan beberapa lembaga lainnya.
Untuk melakukan penguatan sumber daya manusia, kelembagaan, dan UMKM untuk terus mengembangkan sektor ini.
Selain itu, dilakukan penanaman terumbu karang secara bersama-sama sebagai upaya pelestarian dan pengembangan potensi wisata bawah laut di Pulau Maratua ini.
perusahaan terumbu karang di kepulauan maratua
Pesona wisata Kepulauan Derawan semakin sempurna dengan keunikan wisata di Pulau Kakaban.
Di sini, wisatawan dapat berenang bebas bersama ubur-ubur berjenis golden jellyfish dan moon jellyfish tanpa perlu khawatir disengat ataupun gatal.
Subhanallah, ini ciptaan Allah, ubur-ubur yang sangat friendly. Kami sangat menikmati.
Tapi tentu saja objek wisata ini harus dilestarikan. Jangan sampai ubur-ubur ciptaan Allah yang subhanallah ini kemudian terganggu.
Periwarjo melaporkan dari Kakaban, Berau.